Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay.
Biar nyokapnya Meli ngerestuin pernikahan gue sama Meli.
Halo Yan. Kayaknya gue butuh bantuan lu deh.
Ya rencananya sih ya, gue tuh pengen.
Terus? Nggak mungkin kan?
Ya emang kenyataannya kayak gitu, Reva. Emang tidur.
Yaudah kalau gitu sekarang gue pengen lihat dengan mata kepala gue sendiri.
Udah kan, ngapain lagi? Udah cukup nggak?
Gue mau ngeliat bokap gue, masalah lo apa sih?
Jadi masalah dong, PR buat gue. Udah.
Adriana, lu tuh kenapa sih?
Emang salah kalau Reva mau ketemu sama papanya?
Reva itu kan anak kandungnya Pak B.
Jadi kalau dia mau ketemu sama papanya, bisa kapan aja dong.
Kalau gue gak ngasih Reva untuk ketemu papinya, bisa-bisa curiga si Reva.
Boy, kamu ikut aja ke dalam.
Kasar banget sih lo.
Cukup sampai sini kalau mau lihat. Dah. Dah.
Eh, kan gue bilang cukup sampai sini. Ini rumah-rumah gue.
Udah sampai sini aja ngeliatnya.
Gue berhak ngelarang siapa pun yang mau masuk ke rumah ini, apalagi ini kamar gue.
Gue berhak, lo tau gak?
Ya berarti boleh dong.
Kalau Reva mau lihat lebih dekat.
Alah, si Reva juga mana mungkin tahu kalau Be ini lagi nggak sadar.
Kan gak ada bedanya.

Kan? Tuh papi kamu masih ada. Gak hilang.
Gue juga tahu kalau gue disuruh keluar.
Tapi ya gak usah tarik-tarik kayak gitu dong.
Kasih gue waktu kek.
Tadi kamu lihat sendiri kan, aku mau bangunin papi aja.
Adriana langsung narik aku.
Dan aku tuh jadi makin gak percaya.
Soalnya aku tuh gak pernah ya Boy ngeliat papi tuh tidur selama itu.

Juga pasti agak-agak terjaga gitu.
Cuma kali ini kan bener-bener tidur banget.
Aku jadi takut, Boy, kalau misalnya papi itu sakit atau apa.
Cuma Adriana tuh nutup nutupin.
Aku bawa papi kamu pergi dari rumah Adriana.
Kamu mau bawa papi aku pergi dari situ.
Kayaknya gak mungkin banget deh, Boy.
Apalagi rumah itu.
Dijaga sama dua penjaga yang nyebelin dan rempong-rempong banget.
Masalah itu kamu serahin ke aku aja.
Lagian aku kayaknya butuh bantuan Ian deh.
Dan beberapa temen.
Soalnya kan nggak mungkin juga kan aku minta tolong sama Haikal sama Oki.
Soalnya kan mereka tuh masih ngejagain masjid Al Ikhlas.
Bentar deh, Boy.
Kamu sebenarnya mau ngapain sih?
Terus rencana kamu tuh kayak gimana?
Jangan sampai nanti rencana kamu tuh malah jadi bikin ribut atau berantakan.
Aku telepon Ian dulu ya.
Kalau lagi sendirian gini.
Gue suka kepikiran.
Biar nyokapnya Meli ngerestuin pernikahan gue sama Meli.
Kayaknya gue butuh bantuan lo deh.
Ya rencananya sih ya.
Gue tuh pengen bawa pergi papinya.
di papinya reva dari rumahnya adriana
Lu main bawa pergi aja.
Lu gimana sih main bawa pergi bapak orang aja?
Ini loh, Yan.
Gue tuh kasihan banget sama papinya Reva.
Papinya Reva tuh gak bangun-bangun.
Dan sampai sekarang juga belum bangun-bangun.
Malah Adriana tuh ngebiarin papinya Reva tidur terus.
Gue takutnya papinya Reva tuh kenapa-kenapa.
Gawat juga ya.
Udah tidur dari sore sampai sekarang belum bangun-bangun.
Jangan-jangan dikasih obat tidur kebanyakan tuh sama Adriana si jahat itu tuh.
Ya udahlah Yan.
Lo itu gak usah mikir sampai segitunya.
Yang penting sekarang lu bantuin gue ya.
Oke deh, kalau gitu gue siap.
Ajak Baon sama Wawan juga ya.
Gimana perasaan kamu?
Mau bantuin aku udah.
Peduli juga sama masalahmu.
Gini, kalau misalnya aku berhasil ya bawa papi kamu pergi dari rumah.
Terus aku dapat apa dari kamu? Masa?
Masa makasih doang?
Ada deh, nanti aku pikirin dulu, oke?
Nggak mau, maunya sekarang.
Udah, ayo cepetan kita pergi.
Buru-buru amat, Neng.
Tuh, jerawat siapa tuh?
Ini bukan jerawat tau.
Oh, gigit nyamuk bandel banget gigit di situ ya.
Ian pinjem mobil dong, Mak.
Ngapain malam-malam gini pinjam mobil?
Emang buat apaan sih?
Mau pacaran sama Meli ya?
Lagian bulan puasa.
Kagak tau diri banget sih lu jadi orang.
Ini bulan puasa, Mak.
Jangan mikir yang macem-macem mulu ah.
Ian tuh pengen nolongin si Boy, yang pengen nolongin Reva.
Jadi gini, Ma.
Papanya Reva itu tidur dari maghrib sampai sekarang belum bangun-bangun, Mak.
Nah, si Reva khawatir.
terus mami teringat
Terus mama tirinya Reva tuh cuek gitu.
Reva aja dilarang buat ngeliat papinya.
Tuh mama tirinya Repa jahat banget ya.
Makasih ya, Mak.
Yaudah, mak doain.
Semoga berhasil lu ya.
Handphone gue geter nih.
Iya, Yan, kenapa, Yan?
Boy butuh bantuan kita, On.
Sekarang kita bergerak.
Oke, siap Yan.
Sekalian kabarin si Wawan ya.
Oh, kebetulan gue lagi sama Wawan nih.
Oke deh, gue ajak Wawan langsung dah.
Oke, sekarang gue meluncur ke lo ya.
Kenapa, Onion?
Kayaknya Ian lagi butuh bantuan kita deh.
Yaudah buruan sono.
Kasian amat tuh ya.
Ya udah sih, mau pingsan kek.
Mau tidur kek.
Terserah dia.
ma tapi kan reva udah
ma tapi kan reva udah

Tapi kan Reva udah.

ma tapi kan reva udah

ma tapi kan reva udah